Ya, semarak perayaan Hari Kemerdekaan juga masih terasa di Kota Pahlawan.
Sebuah komunitas fotografer menggelar acara foto hunting di Monumen Kapal Selam.
Yang bikin seru, model gadisnya berkostum militer lengkap dengan senjata airsoft gun. Mempunyai hobi fotografi ternyata sangat mengasyikkan. Selain bisa
Mengadakan acara foto hunting. Nah, untuk menyemarakan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-71,
Komunitas fotografer dan Airsoft Gun Surabaya menggelar acara lomba fotohan bertema Sexy Navy.
Sederet model cantik dengan kostum militer telah disiapkan untuk memanjakan lensa para fotografer.
Tak hanya itu, para model juga dibekali senjata airsoft gun agar tampak garang.
Kami juga menampilkan di sini bahwa airsoft tidak hanya melulu tembak-tembak atau perang atau apa.
Melainkan lebih banyak menyeluruh ke segala lapisan hobi.
Contoh misalnya hobi fotografi.
Dan beginilah, inilah aksi para model cantik saat beraksi di area Monumen Kapal Selam Surabaya.
Spot Monkasel ini sengaja dipilih karena cocok dengan busana militer yang dikenakan.
Gaya maco dan garang dengan tentengan senjata laras panjang di lengan membuat para model terlihat semakin seksi.
Mengenakan kostum militer merupakan pengalaman mereka yang pertama.
Ya, jadi biasanya kita itu kan berpakaian agak feminim ya.
Kali ini kita pakai army, terus kelihatannya tomboy, kelihatannya kayak pembawaan cowok banget.
Sementara bagi para fotografer, memotret model berbalut seragam militer tentu mempunyai nilai seni tersendiri.
Meski sederhana tapi tetap elegan.
Lekukan tubuh para model masih tetap terlihat indah dengan balutan seragam militer.
Di mana dalam event ini model-model memakai kostum dari Navy.
Juga senjata-senjata dari Angkatan Laut.
Nah, bagi Anda yang hobi memotret, tak ada salahnya mencoba salah satu aliran fotografi ini.
Selain bisa menyalurkan hobi, Anda juga bisa mengumpulkan pundi-pundi rejeki.
Lukman Rozak, Surabaya.